Setelah menyapa pemudik di res area tol Pejagan Brebes, rombongan Kapolri.
Panglima TNI, Ketua DPR RI, dan 4 Menteri Republik Indonesia.
Menyambangi pos pelayanan mudik yang berada di gerbang tol.
Sementara Kertasari, Kecamatan Tegal.
Pemantauan ini khususnya bertujuan untuk melihat kesiapan infrastruktur tol Trans Jawa.
Baik yang sudah berfungsi operasional maupun yang belum sempurna.
Rombongan tiba di gerbang tol sementara Kertasari untuk melakukan koordinasi.
Setelah memantau jalur mudik dari udara dan darat.
Di sejumlah titik di Jakarta, Jawa Barat, di Cikopo, dan Jawa Tengah.
Di res area Panarukan dan Kertasari.
Dalam kesempatan kali ini, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Memaparkan data arus mudik selama puncak arus mudik pada 9 dan 10 Juni 2018 ini.
Menteri Perhubungan kembali memprediksi.
Puncak arus mudik akan terjadi sejak H-2 Lebaran.
Tahun 2018 dibanding tahun 2017 berkaitan dengan lebih lancar, roda 2, roda 4 lebih banyak kira-kira 40%, roda 2 turun 12%, kecepatan lebih tinggi. Kalau itu menambahkan apa yang disampaikan Pak Menteri PUPR, perilaku bisa kita kerjasamakan, kalau ini bisa berjalan baik.
Sedangkan menurut Kapolri Tito Karnavian,
Sepanjang jalur mudik dari Jakarta hingga Jawa Tengah.
Terdapat 6 titik rawan kemacetan di sepanjang tol Trans Jawa.
Baik di tol operasional maupun jalur darurat Pamalang hingga Semarang.
Di antaranya adalah Cikampek, Cikopo, Kertasari, Kalikuto, Krapyak, dan Salatiga.
Kapolri juga memberikan solusi di setiap titik kemacetan.
Salah satunya pelaksanaan diskresi.
Menggratiskan transaksi di gerbang tol Kertasari.
Saat kemacetan mencapai 3 km.
Kapolri juga mengharapkan bantuan personel TNI.
Dalam menghadapi kemacetan khususnya di titik-titik rawan.
Seperti di Krapyak dan Salatiga.
Menanggapi hal ini, Panglima TNI menginstruksikan.
Kepada seluruh jajarannya untuk membuka instansi militer.
Yang dilalui jalur mudik non-tol untuk keperluan pemudik.
Yang jelas dari perjalanan rombongan dari Jakarta.
Umumnya semua berjalan lancar.
Dibanding tahun sebelumnya juga lebih lancar.
Karena ada infrastruktur ini.
Cuma memang ada 6 titik sampai dengan Jawa Tengah.
Yang ada kemacetannya, tapi bisa dikelola.
Kalau ruas tol udah oke, jalur-jalur yang lain.
Seperti tadi ke arah Banyumas.
Saya minta Pangdam nanti terkait dengan Pangdam Jawa Timur.
Ini.
Pangdam Jawa Barat untuk memberikan pelayanan.
Setiap Koramil, kemudian Kodim, Korem.
Wilayah-wilayah militer yang dilewati alur mudik.
Siapa tahu memerlukan tempat untuk istirahat.
Kemudian juga disiapkan air mineral untuk takjil dan sebagainya.
Kapolri menambahkan bahwa jumlah kecelakaan
Juga menurun pada arus mudik.

Tercatat 100 kecelakaan yang terjadi di seluruh Indonesia.
Rata-rata disebabkan oleh kelalaian pengemudi yang mengantuk.